Memperkenalkan website Bank Indonesia.
Sebagai media utama publikasi informasi, kebijakan, dan cerita Bank Indonesia.
Website Bank Indonesia kini telah dapat Anda akses dan nikmati.
Dari mana saja dan kapan saja.
Ini merupakan komitmen Bank Indonesia.
Untuk menyajikan informasi publik yang dapat diakses dengan mudah.
Oleh seluruh kalangan masyarakat.
Dengan tampilan baru yang lebih menarik.
Pencarian informasi seputar Bank Indonesia.
Sekarang menjadi lebih mudah.
Terdiri dari 7 menu utama.
Kini, penyajian informasi seputar tugas dan wewenang Bank Indonesia.
Sehingga Anda dapat menjelajahi website Bank Indonesia dengan lebih nyaman.
Kini, Anda bisa ketahui lebih lanjut tentang Bank Indonesia.
Pelajari ranah pengelolaan utama Bank Indonesia.
Kajian, hingga artikel ringan di menu publikasi.
Pahami kondisi perekonomian Indonesia di menu Statistik.
Dapatkan berbagai layanan dan ajukan perizinan di menu Layanan.
Dan akses berbagai informasi di menu Informasi Publik.
Pencarian informasi di website Bank Indonesia.
Dilengkapi dengan kotak pencarian yang baru.
Anda dapat mencari informasi yang Anda butuhkan.
Dengan mengurutkan dan menyaring hasil berdasarkan kategori informasi.
Pengunduhan data historis perekonomian Indonesia.
Ini juga dapat Anda akses dengan lebih nyaman.
Selain itu, melalui website Bank Indonesia.
Anda juga bisa mengakses portal layanan informasi mandiri.
Yang terhubung langsung dengan agent bicara 130.
Untuk melakukan permohonan informasi maupun pengaduan.
Anda juga dapat memantau status proses permohonan informasi.
Jadi, tunggu apa lagi?
Kunjungi website Bank Indonesia di www.bi.go.id.
Lebih dekat dengan Bank Indonesia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.